Tentang mantan finalis Putri Indonesia Fatia Ginanjarsari diperiksa polisi sebagai saksi terkait kasus prostitusi online yang melibatkan nama artis Vanessa Angel.
Untuk mengungkap kasus prostitusi online ini, penyidik Polda Jawa Timur juga kembali menangkap satu orang terduga muncikari di Jakarta pada Kamis malam.
Fatia Ginanjarsari, mantan finalis Putri Indonesia memenuhi panggilan penyidik Subdit 5 Siber Ditreskrimsus Polda Jawa Timur.
Untuk memberikan keterangan terkait prostitusi online yang menjerat sejumlah artis.
Di antaranya Vanessa Angel serta model majalah dewasa Afrilia Sakila.
Fatia Ginanjarsari yang berstatus sebagai saksi diambil keterangannya selama 11 jam untuk disinkronkan dengan bukti-bukti yang dimiliki oleh polisi.
Terkait empat orang diduga muncikari yang telah ditangkap, yakni Tentri, Siska, Fitria, serta seorang terduga muncikari yang baru ditangkap pada Kamis malam.
Dan hari ini juga salah satu daripada
Ada saksi yang harus kita ambil keterangan atas inisial F juga sudah diambil keterangannya.
Dan juga menguatkan terhadap dugaan adanya jaringan bisnis prostitusi online.
Yang dilakukan oleh pihak-pihak khususnya terduga para muncikari yang saat ini empat-empatnya sudah kita lakukan status tersangka dan penahanan.
Selain Fathia, satu artis lain yang juga dipanggil polisi di hari Kamis adalah Riri Febrianti.
Namun Riri tidak hadir karena berbenturan dengan jadwal yang lain.
Pemeriksaan terhadap Riri ditunda pekan depan.
Sementara itu, satu orang terduga muncikari yang ditangkap Kamis malam berinisial WN.
WN yang ditangkap di Jakarta berperan sebagai perantara yang memfasilitasi permintaan tiga muncikari sebelumnya.
Untuk memenuhi bisnis prostitusi online yang menjerat artis Vanessa Angel.
Menurut polisi, masih ada dua orang yang masuk DPO Muncikari.
Yang tengah diburu polisi.
Wahyu Pratama, Surabaya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.